Identifikasi post-mortem terhadap 20 jenazah korban kapal motor Zahro Express telah selesai Senin siang.
Namun pencocokan data antemortem masih menunggu kelengkapan data dari keluarga korban.
Tim Identifikasi Sidik Jari atau INAFIS dan DVI Mabes Polri telah selesai melakukan pemeriksaan postmortem terhadap 20 jenazah korban kebakaran kapal motor Zahro Express di Muara Angke Minggu pagi.
Pemeriksaan dilakukan pada gigi, sidik jari, sampel DNA, dan properti yang ditemukan di tubuh korban.
Dari 20 korban telah diketahui 16 di antaranya perempuan dan 3 laki-laki.
Sementara satu jenazah lainnya masih diperiksa.